Download aplikasi Motion Trade sekarang. Sama dong, Pok. Begitu mate gue bertemu sama matenya Jajang, hati gue.
Kayak diremes-remes gitu, Pok. Gue seneng banget. Apa lagi si Jajang kagak ngaruh sama bau nih pete. Sama dong sama gue. Lo tau gak gue? Si Rendra juga begitu. Dia kagak
Melayani orang beli.
Akhirnya pete kita.
Biarpun barang bau.
Cuman kagak puunnya doang dia beli.
Eh, lo lihat no cewek baru itu.
Cantik-cantik bau pete.
T.

Lihat aja noh, makan pete kayak makan coklat gitu.
Kalau ntar dia punya anak.
Terus nanti asinya rasa apaan ya?
maafkan aku aku tidak berpaksa
Tunggu dulu, tunggu dulu. Gue nggak.
aku tidak sengaja menyerangmu
Alah, gak usah muna.
Deh lo, gue tahu lo tuh sama sama yang lain.
Lu tuh gak tahan sama bau badan gue, bau mulut gue.
Iya kan? Gak apa-apa kok. Gue
Maklum, gue udah biasa lagi diketawain dan dijauhin orang.
Eh, tunggu dulu, gue tuh beda sama yang lain.
Jujur ya, gue tuh gak sama sama yang lain.
Gue tuh beda, bener.
Kalau lu mau bukti, gue buktiin deh.
Tapi kalau gue udah bisa ngebuktiin.
Lo harus ngasih tahu siapa nama lo.
Kalau lo bisa buktiin.
Lo gak sama sama yang lain.
Gue bakal kasih tahu nama gue siapa.
Tarik nafas dulu.
Gue coba sekali lagi. Aduh, jangan lagi.
jangan lagi sudah cukup
kalau sampai si cantik ini lagi di depan saya
ternyata kamu tidak sama sama dengan orang lain
Nah, ini dia cewek yang gue cari.
Lu emang jodoh gue.
Pada kelengar-kelengar deh lu pada.
Ngeliatin orang mulu dari tadi.
Makanya kalau jadi orang.
Saya belajar menghargai makanan tradisional.
Tapi ini kan sudah mengganggu.
Kegiatan belajar mengajar di sekolah kita.
Pak Kepala Sekolah.
Betul, Pak. Mengajar di kelas 2C.
Dengan adanya murid yang sama dengan Fatimah.
Saya nggak konsentrasi mengajar.
Apalagi dengan datangnya Fatimah.
Cuma gara-gara masalah bau pete.
Kalau orang tua Fatima.
Ngadu ke Departemen Pendidikan.
Seperti yang dilakukan orang tua Jajang.
Saya bisa ditertawakan.
Kita kasih kebijakan saja.
Seperti yang kita berlakukan pada si Jajang.
Mau?
Sekolah yang
Masa gara-gara pete?
Gue kudu pindah sekolah lagi.
Kalau gue bisa kagak makan pete.
Pasti gue udah lakuin.
Tapi gue udah gak bisa jauh dari pete.
Udah, nggak usah bete lagi.
Nama gue Jajang.
Lu doyan pete juga?
Pete buat gue kayak vitamin.
Kalau kagak makan pete.
Rasanya badanku pada lemes.
Gue juga begitu.
Udah deh, gue udah denger semuanya.
Kejadian lu sama persis sama kejadian gue dulu.
Semua sekolah heboh gara-gara kebauan kan?
Terus sekolah juga nyuruh jangan ngomong dalam kelas ya?
Sekolah juga misahin lu duduk sama anak-anak kan?
Alah udah, gak usah dipikirin.
Gua aja dulu kagak pernah nurut.
Dulu nih kalau gue lagi bete.
Gue bikin tuh satu kelas mabuk pete semuanya biar rasa.
Mending kita cabut aja yuk.
Harley lu keren banget.
Jangan lihat motornya, lihat orangnya dong.
nah ini dia
Lo tau kagak?
Waktu gue ngeliat si Rendra nih.
Ya ampun, Men.
Jantung gue nih, Meh.
Udah kayak pengen copot.
Kalau ada bunyinya nih, Meh.
Udah dak dikduk.
Udah kayak goyangan dangdut.
Gue kagak peduli deh, Meh.
Mau dia anaknya supir kek.
Mau dia anaknya siapa?
Kayak.

Yang penting tampangnya, Be.
Sampai hari gini aja gue masih kebayang.
Sama tampang yang cakep itu.
Begitu mata gue bertemu.
Ame matinya Jajang.
Hati gue kayak diremes-remes gitu, Po.
Apa lagi si Jajang.
Kagak ngaruh sama bau nih pete.
Lo tau gak, Meh?
Si Rendra juga begitu.
dia kagak ngaruh sama baunya petek
Sama bau pete.
Gue pikir-pikir nih ya.
Apa emang udah diatur kali ya main di atas ya?
Berarti Allah sayang juga sama kita.
Iya, mungkin Tuhan lagi kagak sibuk kali ya, Pok.
Dapetin cowok yang kagak ngaruh sama bau pete.
Tuhan itu dengerin doa semua orang.
Kalau dia berhasil bertahan sama bau pete.
Mpok kudu kawin sama dia.
Ih, gue sih kagak setuju banget punya kakak ipar kayak gitu.
Tahu diri kan, Pok, si Rosidi ada sedikit kelainan.
Suka nyolong celana dalam cewek di jemuran.
Alah, lu tenang aja, Meh.
Dia kagak bakal kuat ngelewatin syarat-syarat kita.
Yang pertama aja dia kudu nyium aroma dari mulut gue.
Nah, pasti aja tuh dia udah semaput.
Nah, yang kedua, dia kudu makan pete satu karung.
Jadi gue yakin dia kagak bakalan kuat dah.
Kalau udah tahu permasalahannya, ayo udah kita mulain.
Ayo juga pengennya kayak gitu.
Biar jadi mantunya Bang Karya.
Mohon doa restu buat Rosidi. Iya.